Wakil Gubernur Lampung Chusnunia Chalim yang akrab disapa Nunik menjalani pemeriksaan Komisi Pemberantasan Korupsi KPK.
Nuni menjalani pemeriksaan atas kasus proyek Kementerian PUPR.
Nunik tiba di gedung KPK sekitar pukul 10 pagi.
Pemeriksaan ini merupakan penjadwalan ulang dari pemanggilan 20 November lalu.
Saat itu Nuni tak hadir.
Politikus PKB ini bersaksi bagi Komisaris PT Sarlin Jaya Jeko Group Hong Arta yang telah menjadi tersangka.
Hong Arta merupakan tersangka ke-11 yang diduga memberikan 2,6 miliar bagi Kepala BPJN 9 Maluku dan Maluku Utara.
Dalam kasus ini KPK telah memanggil sejumlah politikus PKB lain seperti Ketua Umum PKB Mohaimin Iskandar.
Namun dirinya belum memenuhi panggilan pertama KPK.
Dan sudah ada korespondensi CNN Indonesia Maria Sarjana di Gedung KPK Jakarta.
Maria, nama politisi Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar ini juga disebut dalam pusaran korupsi Nuni ini.
Bagaimana kemudian peran dan apa modus yang diterapkan terhadap korupsi ini yang dilakukan oleh Nuni dan teman-temannya ini?
Selamat siang, Ferdi.
Untuk pertanyaan Anda seputar apa yang kemudian dilakukan atau keterlibatan dari Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB Muhaimin Iskandar, ini tentu ada beberapa hal yang kemudian harus dijelaskan terlebih dahulu.
Bagaimana kronologis sampai dengan nama Muhaimin Iskandar kemudian disebutkan terlibat dalam kasus dugaan korupsi dan juga suap proyek PUPR di sejumlah wilayah termasuk di Maluku Utara. Tetapi kemudian kalau pertanyaan Anda mengenai bagaimana pemeriksaan terhadap Nuni atau Wakil
bagaimana kemudian peran dan apa modus yang diterapkan terhadap korupsi ini yang dilakukan oleh nunik dan teman teman ini
Yang kemudian diajukan oleh Musa Zainuddin pada Juli 2019 ke meja pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan di dalam surat ini kemudian Musa Zainuddin menuliskan sejumlah nama.
Di antaranya adalah nama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar terlibat dalam kasus PUPR ini.
Keterlibatannya di mana?
Ferdi, dalam surat yang kemudian diberikan oleh Musa Zainuddin ini yang juga saat ini sudah
Banyak dibicarakan di masyarakat bahwa Musa menyatakan dirinya ditunjuk sebagai Kapoksi atau Ketua Kelompok Komisi 5 DPR RI.
Dan ia berasal dari fraksi PKB saat itu ditunjuk langsung oleh Ketum PKB Muhaimin Iskandar.
Dan melalui Muhaimin lah kemudian Musa diperintahkan untuk menemui terlebih dahulu ketua fraksi PKB saat itu dijabat oleh Helmi Faisal Zaini.
Dan kemudian dari pertemuan antara Musa dengan Helmi Faisal Zaini ini.
Kemudian ditemukan beberapa hal, di antaranya Musa diperintahkan untuk mentaati bagaimana seluruh ketentuan partai.
Termasuk dalam proses quote and quote atau tanda kutip.
Mengamankan anggaran yang berada di Komisi 5 DPR RI untuk jatah Partai Kebangkitan Bangsa.
Dan kemudian melalui pertemuan dengan ketua fraksi PKB di DPR RI ini.
Musa diarahkan kembali untuk bertemu dengan sekretaris fraksi.
Yang juga Wakil Ketua dari Badan Anggaran DPR RI, Jazilul Fawait.
Di mana pada saat itu ia juga diminta untuk mengamankan sejumlah proyek.
Yang kemudian ini adalah proyek pembangunan jalan dan juga infrastruktur di kawasan Maluku Utara.
Sebetulnya kasus ini, Ferdi, bermula dari operasi tangkap tangan KPK kepada salah satu anggota dari Komisi 5 DPR RI.
Yaitu Damayanti Wisnu Putranti pada 2016 yang lalu.
Sehingga ini merupakan kasus yang sudah cukup lama.
Tetapi ternyata hangat kembali dengan adanya terbukanya surat permohonan justice kolaborator yang diberikan Musa Zainuddin.
Dan kemudian setelah adanya arahan-arahan ini,
Musa mengaku bahwa dirinya ditemui oleh seseorang bernama Jailani.
Yang kemudian menyebutkan bahwa Abdul Kodir yang merupakan direktur utama dari PT Windu Tunggal Utama.
Menyatakan menginginkan untuk mengerjakan sejumlah proyek atau sejumlah paket proyek di PUPR.
Ya, ini adalah proyek pembangunan jalan di wilayah Taniwel Saleman.
Senilai 56 miliar rupiah.
Kemudian rekonstruksi jalan di Piru Waisala senilai 52 miliar rupiah.
Kemudian melalui Jailani.
Ada kesepakatan yang dibangun antara Musa Zainuddin.
Di kediamannya di Kompleks DPR RI Kalibata.
kesepakatannya adalah memberikan fee berharga tujuh miliar rupiah

Paket yang kemudian diminta untuk dikerjakan Abdul Koir.
Yaitu tadi yang saya sebutkan dari Piru Waisala dan juga Taniwel Saleman.
Dan kemudian setelah itu keesokan harinya uang ini kemudian diberikan dalam dua tas ransel.
Dan kemudian ia menelpon atau Musa Zainuddin ini menelpon.
Maksud kami menelpon Jazilul Fawait untuk kemudian diberikan uang dari 7 miliar ini.
Diberikan 6 miliar kepada Jazilul Fawait.
Dan pada saat pemberian uang tersebut ada hal-hal yang kemudian dibicarakan di situ.
Di antaranya adalah kalau ini menurut surat terbuka, maksud kami surat yang sudah terbuka saat ini.
Mengenai justice kolaborator Musa Zainuddin, ia menyebutkan bahwa saat itu Jazilul Fawaid menyebutkan.
Akan memberikan 6 miliar rupiah kepada Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Meskipun hal ini juga sempat sudah ditampik oleh beberapa pihak.
Termasuk oleh Jazilul Fawait sendiri dalam beberapa keterangannya ketika berada di Komisi Pemberantasan Korupsi.
Dan kemudian Musa saat itu juga menyatakan ia telah melaporkan pemberian uang 6 miliar rupiah ini.
Kepada Helmi Faisal Zain yang merupakan saat itu adalah ketua fraksi dari PKB di DPR RI.
Yang menjadi hal-hal yang penting di sini, Ferdi, bahwa setelah itu Musa mengakui bahwa ia diminta untuk berbohong.
Untuk tidak mengakui adanya arahan-arahan yang dilakukan oleh Ketua Umum Partai atau Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Untuk kemudian mengamankan sejumlah paket atau sejumlah proyek yang berada di wilayah Kementerian PUPR.
Dan pihak-pihak yang ditulis oleh Musa Zainuddin untuk membuatnya atau menyuruh dirinya tidak mengakui hal tersebut adalah.
Sekjen DPP PKB Abdul Qadir Karding dan juga Bendahara PKB Bahrudin Nasori.
Sebetulnya Ferdi, kasus ini begitu melibatkan begitu banyak pihak, setidaknya saya mencatat ada 12 tersangka yang sudah ditetapkan oleh KPK.
Di antaranya adalah pengusaha-pengusaha yang cukup besar di wilayah masing-masing.
Di antaranya adalah Hong Arta, kemudian ada pemilik dari PT Cahaya Mas Perkasa Sokoseng atau Aseng.
Dan kemudian ada Direktur Utama PT Windu Tunggal Utama Abdul Khoir. Yang kemudian untuk Komisi 5 sendiri.
Sudah ada beberapa yang divonis oleh Komisi Pemberantasan Korupsi atau divonis oleh Pengadilan Tipikor Jakarta.
Di antaranya adalah Damayanti Wisnu Putranti, kemudian ada nama Budi Suprianto dan juga Andi Tovantiro yang juga sudah divonis.
Dan kemudian ada Bupati Halmahera Timur Rudi Erawan yang juga sudah ditetapkan sebagai tersangka dan sudah menjalani vonis hakim di Pengadilan Tipikor Jakarta.
Sehingga dalam prosesnya KPK ingin kemudian menemukan hal-hal atau keterkaitan yang diduga.
Ditulis oleh Musa Zainuddin ini dengan sejumlah pihak, terutama dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Namun dalam pemanggilan 19 November kemarin, Muhaimin nampaknya belum hadir dan KPK saat ini tengah mempersiapkan untuk melakukan pemanggilan kedua.
Meskipun demikian kami belum mendapatkan informasi secara detail, Ferdi, kapan kemudian Muhaimin Iskandar akan mendapatkan jadwal pemeriksaan selanjutnya.
Terima kasih Maria Sarjana dari Gedung KPK Jakarta.